Video amatir ini menunjukkan angin puting beliung menerjang rest area kilometer 100.
Jalan Tol Cipali, Majalengka pada Sabtu sekitar pukul 3 sore.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut.
Namun sejumlah fasilitas mengalami kerusakan.
Selain itu, mesin SPBU ada yang rusak karena kencangnya tiupan angin.
Seorang karyawan di rest area mengungkapkan saat itu angin sangat.
Kencang dan merusak semua yang ada di lokasi kejadian.
Petugas dari BPPD Majalengka langsung datang ke lokasi untuk memeriksa keadaan.
Informasi awal kami terima bahwa hujan itu terjadi sekitar pukul 15 lebih. Tidak berlangsung lama kemudian.
Angin disertai hujan lebat menerjang SPBU di rest area kilometer 166 Tol Cipali ini.
Apa aja yang rusak?
Untuk kerusakan mungkin ini seperti yang terlihat.
Sarana SPBU, khususnya pompa bensin, beberapa pohon tumbang.
Serta ada beberapa sarana publik seperti payung untuk berteduh juga mengalami kerusakan.
Inilah kejadian pertama angin kencang disertai hujan yang mengakibatkan kerusakan yang cukup parah.
Majalengka, Jawa Barat.